Kita beralih ke informasi lainnya, baru-baru ini pemerintah Kota Semarang meresmikan Taman Indonesia Kaya di Jalan Menteri Supeno, Semarang.
Dan ini cocok sekali untuk Anda yang mungkin belum berencana akan ke mana di akhir pekan ini.
Nah, ini taman dengan konsep ruang terbuka hijau dilengkapi panggung seni terbuka dan air mancur menari yang bisa dinikmati semua warga secara gratis.
Seperti apa sih Taman Indonesia Kaya itu? Berikut ini liputannya untuk Anda.
Terletak di Jalan Menteri Supeno, Semarang, taman ini awalnya dikenal dengan sebutan Taman Keluarga Berencana dengan patung ibu bersama dua anaknya.
Namun pemerintah Kota Semarang mengganti namanya menjadi Taman Indonesia Kaya.
Mengambil konsep ruang terbuka hijau, taman seluas 5.000 meter persegi ini terbagi atas beberapa area.
Yakni area hijau, Taman Pandawa 5, panggung seni budaya terbuka, air mancur, dan gerbang mural.
Sejumlah fasilitas pun disiapkan, seperti bangku tongkrong, wifi gratis, kamar mandi, dan ruang rias.
Dan kalau di luar negeri sendiri kan memang taman-taman ini dipakai untuk ini ya, kegiatan gitu sebagai public space.
Oleh karena itu pada saat kita mendapatkan ada satu area yang
Kita melihat ini sangat strategis berada di tengah kota Semarang.
Kami membuat sebuah konsep yang mana konsep ini adalah teater terbuka.
Bisa dikatakan mungkin untuk fasilitas yang seperti ini yang pertama di Indonesia ya.
Mengikuti perkembangan zaman, bentuk Taman Indonesia Kaya dibuat ala milenial.
Yang setiap sudut menjadi objek yang bagus.
Mereka yang penat pun dapat menyegarkan pikiran dengan masuk ke taman ini.
Sebenarnya semuanya, karena kan ini banyak tumbuhannya kan.
Jadi di mana pun kita jalan tuh kayak fresh, seger gitu.
Jadi kalau misalnya lagi jenuh, lagi penat,
Kalau misalnya butuh refreshing lah yang ala Semarang bisa ke sini aja.
Pada malam hari, Taman Indonesia Kaya seakan berubah menjadi semakin indah.
Dalam pembuatan taman ini, pemerintah Kota Semarang didukung penuh oleh Bakti Budaya Djarum Foundation.
Lembaga sosial yang bersinergi menjadikan Taman Indonesia Kaya tempat kaum milenial.
Taman Indonesia Kaya ini bisa menjadi role model.
Bahwa kerjasama antara pihak swasta dan pemerintah di dalam membangun kota itu bisa dilakukan.
Sepanjang sesuai ketentuan dan masing-masing bisa merasa nyaman dan kepentingannya terakomodir.
Taman Indonesia Kaya merupakan salah satu bukti ruang terbuka hijau yang sangat dibutuhkan masyarakat.
Pesatnya pembangunan kota terkadang mengabaikan dibutuhkannya ruang terbuka hijau untuk masyarakat.
Damar Sinuko, Semarang.